Aksi Kurdas dengan sejumlah pegawainya merobohkan rangka baja.
Yang akan dijadikan lapak di pusat grosir Daya Modern.
Atau Bagodam Daya, Biringkanaya, Makassar, Sulawesi Selatan pada Juli 2020 berbuntut panjang.
Rangka baja yang menempel di rumah toko yang disewanya dikhawatirkan tidak aman.
Dan akan mencelakai orang yang melintas di bawahnya.
Abdul Qadir, pengelola lapak yang membangun rangka baja pun berang.
Keesokan harinya, ia melabrak Kurdas di salah satu warung baksonya di kawasan Pagodam.
Sambil menghunus parang, laki-laki parubaya ini berteriak-teriak dan mengancam Kurdas serta keluarganya.
Adanya rekaman peristiwa ini membuatnya dilaporkan kepada polisi.
Walhasil Abdul Qadir ditahan sepekan di Polsek Biringkanaya.
Namun atas pertimbangan kemanusiaan, ia kemudian menjalani tahanan luar.
Geseran, Pak. Pembongkaran. Pembongkaran, ya. Ya, penrusakan. Itu Pak Kurda sampai melakukan Saya tidak tahu itu. Ya, kenapa dia bisa bongkar itu?
Padahal dia lihat saya bangun jam 9 sampai malam di sini.
Saya pulang sampai yang maghrib, dia bongkar di belakang.
Sebaliknya, Kurdas dan dua pegawainya dilaporkan Abdul Kadir kepada polisi atas kasus dugaan perusakan rangka baja.
Ketiganya pun menjadi tersangka.
Bahkan dua pegawai Kurdas kini masih meringkuk di tahanan Polsek Biringkanaya.
Namun Kurdas membantah sangkaan polisi dan menilainya tidak adil.
Saking kecewanya, ia menyebut akan pindah ke negara lain.
Dia melapor untuk mencabut laporan saya.
Saya bilang, sempat Pak Kapolsek temui saya.
Tolong cabut laporanmu supaya tidak bikin laporan juga.
Saya bilang saya tidak bisa cabut ini karena sudah menyangkut keamanan keluarga saya serta cucu saya.
Kenapa saya bilang kemarin?
Saya.
saya sudah tidak tahu
saya sudah tidak tahu
Indonesia karena.
Saya sudah diancam sekeluarga.
Malahan saya ditersangkakan lagi dan mau disel.
Konflik akibat rangka baja ringan ini dicoba dimediasi oleh polisi berkali-kali.
Namun kedua pihak bersikeras melanjutkan kasus berdasarkan laporan masing-masing.
Jadi setelah sering lapor itu, tepatnya itu tahun 2020.
Dengan proses itu karena keduanya.
Ini masih sama-sama satu lokasi dan tetanggaan.
Kami dari Polsek Biringkanaya melaksanakan upaya restoratif justice atau mendamaikan kedua orang tersebut.
Di mana pada saat Kapolsek terdahulu telah melakukannya dan saya juga melakukan pendekatan-pendekatan terhadap keduanya.
Karena saya pribadi menganggap mereka ini adalah orang tua saya sendiri.
Saya melakukan pendekatan satu persatu untuk melaksanakan restoratif justice atau mempertemukan keduanya.
Meski kedua pihak akan melanjutkan laporan, hingga kini polisi masih berusaha mendamaikan.
Namun jika tetap bersikeras, keduanya terancam hukuman 5 tahun penjara.